Kami hadirkan informasi menarik lainnya dalam kilas update berikut ini.
Balita tewas dianiaya keluarga menjadi tersangka.
Polres Metro Jakarta Timur menetapkan kakek dan nenek tiri serta ibu kandung korban.
Sebagai tersangka dalam kasus penganiayaan dan menewaskan balita perempuan.
Berusia 2 tahun, warga Pekayon, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Berdasarkan penyidikan, kakek dan nenek tiri korban kesal.
Karena ibu korban tidak pernah memberi nafkah sehingga kerap melakukan kekerasan.
Sementara ibu korban diduga menelantarkan buah hatinya.
Kasus ini terungkap saat jenazah korban dibawa ke Puskesmas Pasar Rebo Selasa malam.
Tim medis mencurigai balita ini menjadi korban penganiayaan.
Karena menderita luka lebam pada bagian tubuhnya.